Pak, gimana perkembangan kasus vonis hukuman pancung tea?
Alhamdulillah, pihak kedubes kita di sana sudah turun tangan, Cu.
Kita doakan saja, semoga ini berjalan dengan baik.
Ini cuma contoh persoalan saja, Cu.
Persoalan apa saja bisa datang kapan saja.
Jadi kamu harus selalu memantau perkembangan semua anak-anak kamu, ya.
Karena tujuan perjuangan itu teh bukan uang.
Berat ya, Mang.
Cuy jadi pusing.
Kamu teh nggak ngerti.
Ini orang itu datang.
Manjuba datang ke sini.
Iya, tadi Mamang teh nemenin si Cuy sendiri.
Ucuy memang sahabat paling setia, Mang.
Den. Ibu.
dia pegang dazu kep flee

tak ada bos
Ibu galak ya sama Denny?
Denny seneng gak mau punya adik?
Nanti teh kalau punya adik.
Maunya laki-laki apa perempuan?
Kalau adanya nanti perempuan.
Mau dikasih nama siapa?
Denny teh suka sama perempuan.
Di sekolah namanya Monica ya?
Terus teh kenapa?
Mau dikasih nama Monica.
Nanti kalau anaknya perempuan.
Sebentar lagi Bapak pulang.
nanti kita ke sana
nanti kita ke sana
nanti kita ke sana
nanti kita ke sana
nanti kita ke sana
Jennifer untuk masuk sekolah. Udah.
Kang Dadang, tapi Jennifer.
nanti kita ke sana
Mau. Doi, doi, doi. Ini doi.
Kamu bilang sama.
Jennifer, sekolah.
Eta teh penting. Udah.
Ceng, kamu ngomong.
Bagaimana? Bilang apa?
Bilang ke Jennifer. Iya bilang.
Apa, Kang Dadang? Aduh, kepala saya.
Pusing, eh. Udah saya pulang.
Aja deh ah. Alah.
Dari tadi udah gelisah pakai.
Pulang. Gelisah kenapa?
Mau lari sore.
Sama dokter Clara.
nanti kita ke sana
Tahu kamu pedut.
Ini juga baru mau pulang.
Kalau Jennifer nggak mau sekolah tiap hari,
Ya berarti Jeniper di rumah terus, Kang Dadang.
Saya sumbu pendek.
Kamu kenapa tidak mengawal si Aceng?
Takut si Aceng godain Bu Guru Yola.
Kamu kenapa sih selalu suuzon sama saya?
Kenapa jadi kamu yang pusing kalau si Aceng jogging?
Saya aja gak apa-apa.
Ya makanya saya nanya kenapa kamu tidak apa-apa.
Saya sudah bikin surat edaran kepada semua warga RT 01.
Untuk ikut jogging sore.
Kan kamu juga yang senang.
Ih, kamu memang semena mena ya.
Menggunakan jabatan kamu.
Ya harus gitu, Kum.
Itu gunanya kalau kita punya jabatan.
Kamu senang.
Kalau orang-orang ikut jogging.
Kan satu RT-nya itu pada sehat.
Pak, gimana perkembangan kasus vonis hukuman pancung tea?
Pihak kedubes kita di sana sudah turun tangan, Cu.
Kita doakan saja, semoga ini berjalan dengan baik.
Persoalan apa saja.
Jadi kamu harus selalu memantau perkembangan semua anak-anak kamu.
Sekarang kita bahas persoalan kita.
Sebulan lagi akan masuk bulan Ramadan.
Dan hampir semua.
Akan pulang.
Ulang ya.
Hampir semua TKW akan pulang ke Indonesia.
Kecuali yang masa kerjanya di bawah 1 tahun.
Dan semua anak-anak Bu Yoyo.
Yang sekarang sudah menjadi tanggung jawab kamu.
Baik itu yang di Cibulan.
Cihideung, dan Ciraos.
Semuanya akan pulang.
Kamu nanti akan sangat sibuk, Cu.
Jadi kamu harus bisa membagi waktu.
Kamu datang ke desa-desa mereka.
Bicara dengan dokter.
Atau bidan di puskesmas mereka.
Jangan sampai ada TKW yang hamil.
Nah, kalau mereka berangkat dalam keadaan hamil.
Mereka pasti akan dipulangkan, Cu.
Kamu jangan cengar cengir gitu, cu.
Iya, Pak, Cucu percaya.
Akan banyak persoalan yang akan muncul nanti, Cu.
Karena beliau sudah sangat paham.
Tentang semua persoalan di lapangan.
Kamu mau bareng?
Mau, Pak, alhamdulillah.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Pak Aceh udah lari sampai mana?
Kok sampai basah kuyup gitu, Pak?
Udah sampai Cianjur.
Jauh banget, Pak.
Ya udah kalau gitu kita lanjut lagi ya.
Mari Pak Aceh.
Ini teh pasti ulahnya si pedut ini.
Nggak pengen banget ngeliat saya seneng gitu ya.
Banyak bener yang ngikutin.
Sunnah itu artinya arus yang lancar dan mudah.
Atau jalur aliran langsung.
Kalau di dalam Islam.
Mencakup tentang sikap, tindakan.
Dan cara Rasulullah.
Shallallahu Alaihi Wasallam.
Di dalam kehidupannya.
Yang telah dilakukan oleh Rasulullah.
Saya tidak salah, Pak Ustadz.
Itu saya yang ngajari kamu.
Iya, Pak Ustadz.
Awalnya adalah pedagang yang sukses.
Kemudian dia menikah.
Dengan seorang wanita yang kaya raya.
Mensyiarkan agama ke mana-mana.
Habis untuk berdakwah.
Untuk mensiarkan.